Kita ke informasi yang pertama, pemirsa, pemain bulu tangkis Indonesia.
Anthony Sinisuka Ginting harus menaklukkan jalan terjal.
Untuk bisa menjadi juara di China Terbuka 2018.
Sejak turnamen dimulai, pemain non-unggulan ini selalu bertemu.
Dengan pemain-pemain juara dunia dan peraih emas Olimpiade.
Tapi mental juara mengantarkan Ginting ke podium di Changzhou, Tiongkok.
Anthony Sinisuka Ginting kembali memberi kejutan di China Open 2019.
Tak menjadi pemain yang diunggulkan untuk podium.
Ginting justru mampu mengalahkan sejumlah nama besar.
Di babak pertama turnamen digelar pada 18 September lalu.
Ginting langsung mencetak sejarah dengan mengalahkan.
Pebulu tangkis Tiongkok Lin Dan untuk pertama kalinya dalam karirnya.
Bermain dalam 3 game, Lin Dan dibuat menyerah.
Dengan skor 22-24, 21-5, dan 21.
Dengan margin 21-5 pada game kedua,
Ginting menjadi pemain keempat dalam catatan sejarah.
Yang mampu mengalahkan Lin Dan dengan margin 21.
Pada babak 16 besar, pemain 21 tahun itu berhadapan
Dengan pebulu tangkis peringkat satu dunia asal Denmark.
Secara mengejutkan, Anthony Ginting menekuk unggulan pertama itu.
Ginting mampu mengandaskan perlawanan.
Dan Axelsen dua game langsung dengan skor 21-18, 21-17 dalam waktu 45 menit.
kemenangan ini sekaligus membalaskan kekalahan ginting tujuh belas dua puluh satu lima belas dua puluh satu
Atas Axelsen di Japan Open lalu.
Di babak perempat final, Ginting ditantang pebulu tangkis tuan rumah lainnya, Chen Long.
Peraih medali Olimpiade Rio itu harus mengakui keunggulan Ginting.
lewat pertandingan rubber set dua puluh satu delapan belas dua puluh dua puluh dua
Ini merupakan kemenangan kelima Ginting atas pebulu tangkis unggulan itu.
Menurut catatan, hanya ada tiga pemain yang pernah mengalahkan Chen Long.
Sebanyak lima kali, yakni Lin Dan dan pebulu tangkis Malaysia Lee Chong Wei.
Di partai semifinal, Anthony Sinisuka Ginting ditantang wakil Taiwan, Chou Tien Chen.
Chow merupakan pebulu tangkis yang menghentikan langkah Ginting.
Di semifinal Asian Games 2018 lalu pada nomor perorangan.
Ginting yang tak mau menelan kekalahan berturut.
Atas Chow berhasil menyudahi perlawanan unggulan kelima itu lewat rubber set.
Tak berkutik di game pertama.
Pebulu tangkis 21 tahun itu menang dengan skor 12-21, 21-17, dan 21-15 dalam 68 menit.
Dan di babak puncak, Ginting berhasil menasbihkan diri sebagai juara China Open 2018.
Dengan menundukkan juara dunia 2018 Kento Momota.
unggulan kedua itu ditekuk dua game langsung dua puluh tiga dua puluh satu dua puluh satu sembilan belas
Dengan menjadi juara di tunggal putra China Open Super.
1000, Anthony Sinisuka Ginting menjadi pebulu tangkis Indonesia pertama.
Yang berhasil memenangkan turnamen Super Series 750 Plus di Tiongkok.
Sejak Asian Games 2018 lalu,
Istilah giant killer atau pembunuh pemain besar melekat pada Anthony Sinisuka Ginting.
Istilah itu kini benar-benar pantas dikukuhkan.
Setelah pemain 21 tahun itu menjuarai China Open 2018.
Dengan catatan mengalahkan seluruh juara dunia.
Dan peraih emas Olimpiade edisi 2011 hingga 2018.